Ya, kita awali berita dari Mojokerto.
Kecelakaan beruntun yang melibatkan 3 truk terjadi di Jalan Raya Lengkong,
Trowulan, Kabupaten Mojokerto, Rabu pagi.
Proses evakuasi berjalan dramatis karena salah seorang supir truk terjepit kabin kemudi.
Paiman warga Kertosono Nganjuk terus mengerang kesakitan.
Karena kakinya terjepit kabin kemudi truk yang dikendarainya.
Polisi dibantu sejumlah warga terus berusaha mematikan mesin truk.
Dan mengeluarkan Paiman dari dalam truk.
Setengah jam kemudian Paiman akhirnya berhasil dievakuasi.
Dengan luka patah kaki dan bahu.
Selanjutnya korban dibawa ke Rumah Sakit Islam Sakinah, Kabupaten Mojokerto.
Paiman merupakan salah satu sopir truk yang terlibat kecelakaan beruntun tiga truk.
Di Jalan Raya Lengkong, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto, Rabu pagi.
Diduga kuat sopir truk yang di tengah mengantuk hingga menabrak truk di depannya.
Yang berhenti karena lampu lalu lintas menyala merah.
Dari arah Mojoagung.
Ini terus setelah itu?
Truk yang belakang itu?
Truk belakang itu kan lampu merah ini.
Kita berhenti, tahu-tahu dibrak gitu. Tabrak.
Dari belakang ya?
Sementara itu, polisi Satuan Lalu Lintas Polres Mojokerto yang berada di TKP.
Langsung melakukan olah TKP dan memeriksa sejumlah saksi mata.
Sementara korban dievakuasi ada 3.
Yaitu kendaraan truk yang di tengah.
Itu ada dua dan kendaraan yang menabrak dari belakang ini satu.
Akibat kecelakaan ini arus lalu lintas dari Jombang menuju Mojokerto.
Tersendat beberapa jam.